CNN Indonesia Newsroom, pemerintah menggelontorkan dana senilai 328 miliar rupiah untuk program lampu tenaga surya hemat energi atau LTSHE di 2019.
Ini dilakukan sebagai upaya pemerataan listrik di seluruh wilayah Indonesia.
Berdasarkan siaran pers Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral,
Pemerintah menargetkan pada akhir 2019 nanti akan terpasang 107.877 unit LTSHE baru di 22 provinsi di Indonesia.
Di mana Nusa Tenggara Timur dan Papua menjadi penerima terbanyak.
Dibandingkan provinsi lainnya di Indonesia, penyaluran elektrifikasi kedua provinsi tersebut merupakan yang terendah.
Satu unit LTSHE setidaknya terdiri atas panel surya, baterai,
Dan 4 lampu LED.
Yang setara dengan 40 watt lampu pijar yang sanggup menyala hingga 2 hari.